Tak ingin tradisi penerbangan balon udara tanpa awak mengganggu otoritas penerbangan,
Polisi dan otoritas penerbangan melakukan sosialisasi penerbangan balon udara tanpa awak di Ponorogo.
Tradisi balon udara tidak diberlakukan diberi api dan harus diberi tali pengikat.
Menjelang datangnya bulan suci Ramadan, polisi dan otoritas penerbangan Surabaya Minggu pagi.
Mengadakan sosialisasi penerbangan balon udara tanpa awak di Desa Bringinan, Kecamatan Jambon, Ponorogo.
Petugas gabungan ini sengaja melakukan sosialisasi agar tradisi warga Ponorogo yang selalu menerbangkan balon udara tanpa awak.
Bisa tetap terlaksana tanpa mengganggu penerbangan.
Caranya dengan menerbangkan balon yang santun, yaitu tanpa dilengkapi api di bawahnya.
Termasuk memberikan tali pada balon agar balon yang terbang bisa dikendalikan dan bisa diatur.
Tahun kemarin, sejumlah pesawat yang melintasi udara Ponorogo nyaris mengalami kecelakaan.
Karena hampir menabrak balon udara tanpa awak yang terbang di ketinggian lebih dari 1.000 meter.
Apalagi ukuran dan jumlah balon udara tanpa awak yang diterbangkan sangat banyak.
Pengalaman kita tahun lalu, balon-balon udara itu tinggi dan besarnya.
Kemudian jangkauannya itu sudah mengganggu dunia penerbangan.
Dan bahkan laporan-laporan penerbang itu sudah banyak yang melaporkan sampai berhadap-hadapan.
Sementara, penerbangan balon udara tanpa awak di Ponorogo sudah menjadi tradisi tahunan di Ponorogo setiap memasuki bulan suci Ramadan.
Sementara untuk mewadahi
Dahi tradisi penerbangan balon udara tanpa awak ini.
Polisi akan mengadakan festival balon udara tanpa awak dengan hadiah hingga puluhan juta rupiah.